Beberapa bangunan rumah warga tampak runtuh sebagian akibat terkena
Guncangan gempa. Kerusakan lebih parah juga terlihat di beberapa tempat di wilayah Bawean,
Gresik. Selain itu banyak perabotan warga pecah berantakan. Hingga kini belum ada laporan korban.
Jiwa akibat gempa dengan magnitudo 6 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur.
Ya Allah. Ini korban gempa. Ini korban gempa. Selain bangunan di luar rumah yang rusak, perabotan di dalam
Rumah juga pecah. Gempa tektonik ini terjadi hampir pukul 16 waktu Indonesia Barat. Pusat gempa
Berlokasi di laut pada jarak 114 km arah timur laut dari Tuban pada kedalaman 12.
Km. Di Pulau Bawean, di dua kecamatan, terutama yang Kecamatan Tambak itu ada banyak.
Rumah yang roboh dan masjid. Ada berapa masjid tadi yang baru masuk? Dua masjid. Nah, yang di sana.
Singapura itu Rumah Sakit Umar Mas'ud itu temboknya retak dan yang lantai dua itu plafonnya banyak yang.
Ada korban jiwa. Ada tindakan awal malam ini kita langsung berangkat ke Bawean dengan.
Anak buah saya yang berangkat sana dengan membawa kebutuhan dasar. Pertama, tenda satu set.
Tenda untuk pengungsi yang pertama dikhususkan di Rumah Sakit Umar Mas'ud, terus.
Terpal kurang lebih 100 sampai 150 dan makan siap.
bermagnitudo enam di wilayah tuban jawa timur yang berlokasi di laut pada kedalaman dua belas km arah timur
Di wilayah Tuban, Jawa Timur terhadap kondisi warga di Pulau Bawean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Dedi Herianto di Gresik. Selamat pagi Dedi, sejauh ini
Bagaimana kondisi warga di Pulau Bawean pasca gempa dan apakah masih ada gempa susulan?
Ya, baik Astri dan juga saudara, hingga saat ini sebagian warga yang mengungsi masih berada di tenda-tenda pengungsian.
Hal ini dikarenakan pada Jumat lalu, tepatnya setelah gempa bermagnitudo.
Seluruh warga yang terdampak itu mengungsi ke dataran tinggi dan mendirikan tenda-tenda secara.
Pribadi gitu. Namun setelah mendapatkan informasi dari BMKG bahwa gempa tersebut.
Tidak menimbulkan adanya tsunami, akhirnya warga kembali turun ke rumah. Namun mereka tidak kembali.
Ke dalam rumah. Mereka tetap mendirikan tenda-tenda pribadi di sekitar rumah mereka karena hingga.
Kemarin tercatat terjadi 173 gempa sejak awal pada hari Jumat. Mereka akhirnya trauma, tidak.
Berani masuk ke rumah masing masing. Begitu juga dengan sejumlah pasien di rumah sakit.
Umar Masud, hingga malam tadi mereka masih bertahan di tenda atau barak yang didirikan.
Di area parkir rumah sakit. Mereka juga sama, tidak mau masuk ke dalam ruangan karena masih.
Trauma dan takut adanya gempa susulan. Dan hingga saat ini tidak ada korban jiwa, namun kerusakan.
Data yang masuk di BPBD juga semakin bertambah kerusakan baik itu berat, sedang maupun.
Pasti. Ya, mayoritas warga ini memilih untuk mengungsi atau kembali ke rumah mereka, tapi tidak.
Di dalam ruangan dan memilih untuk mendirikan tenda. Tadi juga disebutkan bahwa kerusakan ini.
Datanya semakin banyak reruntuhan dan juga fasilitas yang terdampak. Lalu bagaimana
Penanganan pasca gempa oleh Pemda di sana, Dedi? Ya, pemerintah Kabupaten Gresik mulai awal sudah.
Melalui BPBD dan juga BPBD Kabupaten Gresik dan juga provinsi.
Pada Jumat malam tepatnya itu juga sudah menerjunkan tim awal, tim tanggap awal.
Yang membawa sejumlah kebutuhan mendasar seperti makanan cepat saji, tenda, dan juga selimut.
Namun setelah begitu hari kedua atau kemarin Bupati dan juga Wakil Bupati Kabupaten Gresik.
Juga bersama tim kedua bersama relawan puluhan juga membawa sejumlah banyak sekali.
Bantuan-bantuan sembako begitu untuk para pengungsi.
Nah, setelah pasca gempa memang diperlukan trauma healing.
Pulau Bawean sangat minim sekali termitigasi bencananya.
Makanya diperlukan pendampingan pendampingan yang serius.
Baik dari pemerintah kabupaten, dinas kesehatan, dan juga tim tanggap bencana.
Untuk membuat masyarakat di sana tidak trauma dan takut dalam menghadapi suatu bencana.
Bantuan logistik ini sudah diterima oleh para pengungsi atau warga yang terdampak.
Tapi yang paling dibutuhkan ini trauma healing di sana ya.
Lalu saat ini ada informasi terbarukah dari BMKG terkait dengan prediksi gempa susulan yang akan terjadi?
Atau informasi terbaru dari BMKG?
Ya, sampai pagi ini belum ada informasi lagi terbaru yang bisa kita terima.
Namun dari informasi yang terakhir kita dalami.
Dari teman relawan dan juga sejumlah teman yang berangkat ke Pulau Bawean.
Karena memang Pulau Bawean sendiri itu agak ada tantangan tersendiri ya bagi tim relawan.
Karena satu, lemahnya jaringan komunikasi dan juga transportasi menuju ke pulau itu menjadi tantangan.
Jadi hingga saat ini juga belum ada informasi terbaru.
Yang terbaru adalah tadi gempa susulannya yang hingga mencapai 107.
Baik, terima kasih laporan lengkap Anda jurnalis Kompas TV Dedi Herianto dari Gresik, Jawa Timur.